Hei, Giro, aku peringatkan kau.
Lebih baik kau pulang.
Karena sebentar lagi Pajajaran akan hancur.
Aku sebagai kakak seperguruanmu.
Aku tidak tega membunuhmu.
Janganlah kau nasihati aku.
Aku tahu nyawa manusia itu di tangan Gusti Allah.
Kalau guru tahu.
Kian Santang harus membayar mahal.
Karena dialah yang penyebabnya aku menjadi buta.
Akulah lawanmu, Argadana.
Menghadapinya. Dengar, Kian Santang. Kau telah membuat mataku buta. Sekaranglah saatnya.
Mencongkel kedua bola mata. Minggirlah pasukan Argadana!
ini bakal ditadikan
Bahaya ini Amin. Kayaknya asapnya juga.
Juga mengandung racun ini mah. Oke aman. Mending nyerebung gitu. Kalau gitu.